Pantai Tanjung Setia di pesisir barat Lampung menjadi tuan rumah gelaran World Surf League Krui Pro 2022.
Dan kejuaraan selancar kelas dunia ini akan berlangsung hingga 17 Juni 2022.
Langsung saja kita temui produser lapangan CNN Indonesia, Diana Valencia yang berada di Lampung.
Diana, bagaimana keseruan dan jalannya pertandingan ini?
Selamat sore dari Krui, Mevri. Saya kurang jelas mendengar suara Anda, cukup putus-putus.
Tapi yang bisa saya sampaikan di sini bahwa di hari ini sudah memasuki hari keempat Krui Pro 2022.
Dan kalau misalnya saya boleh sampaikan, hingga saat ini memang babak 16 besar sedang berlangsung.
Di hari ini, di pagi hari sampai dengan siang hari tadi sudah masuk ke babak 32.
Ada kurang lebih 8 atlet Indonesia yang berlaga dalam Krui Pro 2022 ini yang masuk ke babak 32 besar.
Kalau di Men's Qualifying Series 5000 ini ada nama Rio dan juga Ryuki Waida.
Kemudian ada nama Ketut Agus Imade Ariana.
Kemudian ada Bronson Meidi dan ada nama Farun Tanjung.
Kemudian kalau untuk di Women's Qualifying Series 5000 ini ada dua nama, yakni Kalena Johnson dan juga Tania Izquierdo.
Nah, Mevri, saya ingin menunjukkan kepada Anda animo masyarakat.
Jadi memang tidak hanya soal.
Peselancar yang hendak menjajal ombak di Krui begitu ya.
Tetapi juga masyarakat lokal, karena memang ini bukan kali pertama, Mevri, Krui Pro 2022 diselenggarakan, ini sudah tahun keempat.
Sehingga memang masyarakat di sini sudah tahu begitu ya.
Sekiranya spot mereka untuk menonton di mana, untuk siapa atlet-atlet Indonesia yang populer yang ingin mereka ajak foto, ini sudah cukup banyak.
Nah, kalau sekarang memang Krui Pro 2022 ini menjadi berbeda.
Karena seriesnya sudah naik kelas, Mayfrey.
Yakni dari 3.000 menjadi 5.000.
Ini artinya perolehan poin yang bisa didapatkan oleh atlet ataupun peselancar di sini sudah jauh lebih besar.
Kemudian sebenarnya juga menjadi daya tarik dari Pantai Tanjung Setia yang menjadi venue ataupun lokasi diselenggarakannya Krui Pro 2022 ini adalah ombak kirinya yang panjang dan juga tinggi.
Sehingga ini cukup challenging, tapi sebenarnya gimana ya Mevri strategi dari atlet Indonesia?
Coach dari Timnas Peselancar Indonesia ataupun Ketua PBPSOI Mas Arya.
Yang lagi duduk nih, yang lagi mantau.
Mas Arya, selamat sore Mas.
Boleh nggak Mas kita ke arah sini ya?
Selamat sore semua. Mas.
Arya, selamat sore.
Mas, ini boleh disampaikan nggak sih sebenarnya apa sih yang menjadi challenge ataupun tantangan teman-teman atlet peselancar Indonesia untuk berlaga di Krui Pro 2022 ini?
Oke, perlu diketahui ini adalah qualification series 5000.
Jadi artinya kalau Anda menang, Anda dapat 5.000 poin.
Berarti itu yang ikut pertandingan ini.
Berarti udah atlet.
Atlet top dunia seperti ranking 40 ke atas.
Dan kalau secara ini sekarang kita udah memasuki putaran ke-16 yang tadinya diawali dari putaran 105, artinya 105 peserta.
Dan untuk tadi di putaran 16 ini sayang sekali adanya Rio Waida, Ryuki kalah.
Jadi sekarang masih ada dari 16 peserta ini masih ada dua atlet Indonesia yang bertanding, yaitu Rio Waida dengan Ketut Agus.
Yang akan bertanding di heat yang sama bersama dua orang Australia.

Tantangannya.
Kalau untuk tantangannya sebenarnya mereka secara fisik, mentally sama teknik mereka udah luar biasa.
Cuma harus yang diingat bahwa untuk pertandingan surfing, bukan kendala, pertantangannya adalah ombak.
Jadi nilai faktor keberuntungan di surfing itu tetap tinggi.
Jadi artinya walaupun kita udah persiapan segila mungkin untuk latihan, tapi nasib Anda ditentukan 30 menit di laut.
Bersama tiga lawan lainnya.
Jadi ya kita harus, pas kita punya prioritas untuk dapat ombak, kita harus semoga atlet-atlet kita mendapat ombak yang mereka butuhkan untuk dapat skor yang tinggi.
Mas Arya, ini setelah maju ke babak 16 besar, catatan ataupun misalnya preparation khusus begitu buat Rio dan juga Ketut, mungkin catatan dari coach gitu, ada nggak sih untuk bisa tetap fokus begitu dan memenangkan pertandingan di Krui Pro 2000?
Oke, biasanya untuk catatan.
Untuk supaya maju terus, kita biasa akan lihat dia ntar bertandingnya jam berapa.
Karena di laut di sini kan tergantung pasang surut ya maksudnya.
Karena waktu ombak lagi pasang atau ombak lagi surut, posisi ombaknya berbeda dan selalu nih kayak pertandingan, biasanya sebelum mereka turun ke air, ini kan lumayan jauh nih pertandingannya.
Kalau mereka perlu caddy karena pertandingan ini sangat memungkinkan seorang surfboardnya patah.
Nah, untuk persiapannya kita selalu merhatiin bagaimana kondisi ombak dua heat sebelum mereka bertanding.
Lihat ombaknya kayak apa.
Dan setelahnya tergantung kepada alam sendiri, apa berpihak kepada kita apa enggak.
Good luck, Mas Arya dan juga teman-teman Indonesia.
Thank you, Mas Arya, silakan Mas.
Nah, Mevri, ini memang ada banyak sekali sebenarnya atlet yang bertanding dan dua nama yang lagi bertanding.
Rio Waida dan juga Ketut Agus.
Kita doakan yang terbaik dan setelah kru ini sebenarnya ada satu destinasi pantai di Indonesia lagi yang juga akan dijadikan sebagai lokasi di WSL Pro 2022 ini.
Yakni di bagian Nias Selatan di tanggal 22 sampai dengan 28 Juni mendatang.
Mevri, kembali ke Anda.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, Diana Valencia, melaporkan langsung dari Lampung. Memang kalau pantai di Krui ini menjadi satu pantai yang juga jadi surganya para peselancar.
Kita sama-sama berharap bahwa Rio dan Ketut bisa memberikan hasil terbaik di kejuaraan selancar tingkat dunia ini.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda, Diana.